Kekayaan budaya bangsa dan tekad untuk semakin memajukan Indonesia dengan jiwa Nusantara sangat terasa dalam acara silaturahmi relawan Ganjar Pranowo yang berlangsung sangat meriah di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur pada Sabtu.
Para relawan bertekad memenangkan Ganjar Pranowo dengan cara yang santun, terhormat, dan terus menjaga persatuan dan kesatuan bangsa.
Stadion Gelora Delta Sidoarjo menjadi saksi bersinerginya seluruh organ relawan pendukung Capres Ganjar Pranowo yang tersebar di seluruh Indonesia.
Sekitar 100.000 relawan pendukung Ganjar Pranowo memenuhi salah satu stadion bersejarah di Jawa Timur ini untuk menyatukan langkah dan gerak pemenangan dalam acara yang bertajuk Merawat Jiwa Nusantara, Silaturahmi Relawan Ganjar Pranowo.
Masa yang sangat besar ini datang mewakili 164 organisasi relawan pendukung calon Presiden Ganjar Pranowo yang tersebar di seluruh Indonesia.
Mereka datang dari semua kelompok dan latar belakang di akar rumput.
Mulai dari petani, nelayan, pekerja warteg, sopir truk, emak-emak, seniman, milenial, profesional, pemuka adat dan kerajaan, ustadz dan ulama, mahasiswa, hingga alumni perguruan tinggi.
Karena itu, acara ini juga menggaungkan tagline.
Ganjar untuk semua.
Ganjar dinilai sebagai sosok yang paling tepat melanjutkan derap pembangunan kemajuan Indonesia sekaligus terus menjaga jiwa persatuan dan kesatuan Nusantara.
Visi kepemimpinan Ganjar ini antara lain digambarkan dalam sajian jajanan Nusantara, parade kebinekaan, pagelaran tari Nusantara, hingga doa lintas agama.
Dalam acara ini, organisasi Dinasti Nusantara yang menghimpun para raja, sultan, pemangku adat, dan bangsawan dari 266 kerajaan di Indonesia juga.
Menyampaikan deklarasi dukungan kepada Ganjar Pranowo untuk menjadi presiden.
Deklarasi dibacakan Sultan Ternate, Kolano Kiera Habul dan Ternate, Sirajul Mulki Amiruddin, As-Sultan Iskandar Hidayatullah Syah.
Deklarasi dukungan juga disampaikan Gabungan Seniman Indonesia.
Wadah yang dipimpin aktor senior Roy Martin ini menghimpun seniman dari semua bidang dan usia.
Di tengah lautan relawan.
Dalam orasi kebangsaan, Ganjar kembali menegaskan perlunya strategi kebudayaan untuk menjaga jiwa Nusantara di tengah upaya percepatan kemajuan bangsa.
Bagaimana kita bersepakat untuk merawat seni kita, merawat budaya kita.
Tadi saya berdiskusi dengan artis-artis senior yang ada di sana.
Bagaimana kita mesti duduk bersama.
Bagaimana kita rawat budaya kita, kesenian kita untuk kita kembangkan bersama-sama.
Dan butuh strategi kebudayaan untuk itu.
Jangan pernah mau budaya kita digantikan oleh budaya asing.
Ada banyak cinta untuk Bapak Ibu sekalian.
Ada banyak salam untuk Bapak Ibu sekalian.
Kita akan bertemu lagi pada kesempatan yang lain.
Dengan mengucapkan berjuta dan beribu terima kasih Anda berkenan hadir.
Mudah-mudahan ini menjadi ikhtiar kita bersama dalam merawat bangsa, merawat kebinekaan.
Dan kitalah yang menentukan nasib bangsa sendiri.
Salam untuk semuanya.
Turut hadir memberikan dukungan dan menghibur relawan antara lain Dewi Perssik, Soimah, Sule, Atta Halilintar, Sri Mulat, Denny Caknan, Kezia Caroline, Maria Calista, dan Abah Lala.
Makan dari Banjar ke Martapura.
Jangan lupa tahun 2004, 2024, betul. 2024. Ya.
Pak Ganjar Pranowo pilihan kita.